Tapi gak tahu kenapa ya, Li.
Mami teh gak percaya dak.
Kalau di tempat ini teh ada.
Hantu suster keramas.
Nah, itu dia, Li.
Sampai Bella yang segitu.
Beraninya aja bisa ketularan Pak Rete.
Ketakutan juga. Soalnya Mami yakin.
Pasti ada yang sengaja emang nakut nakutin kita.
Tapi kenapa, Mi?
Mami juga penasaran.
Kenapa dia mesti nakut-nakutin kita?
Jangan nengok.
Ciri-ciri yang tadi Mami bilang barusan.
Yang nakut-nakutin Adam itu ya?
Mami jadi pengen tahu sebenarnya apa ya maksudnya dia ngawasin kita.
Terus apa juga maksudnya dia nakut-nakutin Adam ya?
Li, Mami teh jadi merinding tahu di sini.
Mami balik ke kamar aja ya, sekalian mau ngecek Rafa.
Takut Rafa butuh apa-apa. Nyali. Iya, Mi. Siapa kamu? Jangan lari! Mami, Mami, Mami. Ah, ah, ah, tolong, ah, tolong. Aduh. Ah. Rafa, Rafa, Rafa. Ada apa, Rafa? Hah? Suster Keramas. Tapi kok kalau Suster Keramas, kenapa ya? Dia kok bisa sakit?